Ajang fashion jalanan terbesar di Asia, Jember Fashion Carnival GFC 2019 sudah dimulai sejak beberapa hari yang lalu.
Puncaknya akan berlangsung pada hari ini, Minggu 4 Agustus.
Dan ini meriah sekali pastinya ya. Tapi memang meski tetap meriah, GFC tahun ini pertama kalinya digelar tanpa kehadiran sang pendiri Dinan Faris.
Bagi dunia fashion Indonesia, Dinan Faris adalah legenda.
Dialah motor utama bagi penyelenggaraan 16 kali berturut-turut 16 tahun penyelenggaraan Jember Fashion Carnival.
Yang sekarang sudah berubah menjadi ajang street fashion terbesar se-Asia dan terbesar ketiga di dunia.
Dengan kematiannya pada bulan April yang lalu, apakah Jember Fashion Carnival tetap akan menjadi yang terbesar pada tahun depan dan tahun-tahun berikutnya?
dengan kematiannya pada april bulan april yang lalu apakah jember fashion carnival tetap akan menjadi yang terbesar pada tahun depan dan tahun tahun berikutnya
Tema ini adalah ide Dinan Faris sesaat sebelum dia meninggal April yang lalu.
Dalam jumpa pers saat pembukaan JFC beberapa hari lalu, panitia menyebut Dinan Faris juga sudah menyiapkan tema JFC untuk tahun-tahun berikutnya.
Khusus untuk JFC 2019 ini, beberapa kostum adalah rancangan terakhir Dinan dan ditampilkan sebagai penghormatan atau tribute to Dinan Faris.
Dari pihak JP.
Sendiri juga dalam hal ini juga akan menampilkan 19 talent dengan kostum Garuda yang pernah kita pakai di Asian Games.
Sekaligus juga keluarga-keluarga yang almarhum yang ditinggal juga sekitar 25 akan juga ikut ya di dalamnya, yang menjadi bagian dari ini, dari acara yang kita selenggarakan untuk mengenang beliau.
Kepergian Didan Faris juga tidak mematahkan semangat para penampil JFC 2019.
Mereka tetap yakin JFC berikutnya akan tetap.
Berlangsung lebih meriah.
Menurut mereka, Dinan Farid sudah meletakkan fondasi dasar Jember Fashion Carnival yang akan diikuti oleh penerus-penerusnya.
Seiring dengan perkembangannya zaman ini tetap akan modern lagi selanjutnya.
Karena ini adalah event-event tahunan yang dari tahun ke tahun akan terus booming.
Yakin Gilang Bariska ada tetap bisa jalan.
Masih akan tetap bisa jalan.
Carnival. Kemudian dia itu nanti JSC.
Karena JFC sekarang makin maju dan makin berkembang.
Terus juga kostumnya sangat bagus.
Bagus. Meskipun setelah dinas harus nggak.
Ya, masih tetap berjalan dengan lancar.
Puncak Jember Fashion Carnival 2019 akan berlangsung Minggu 4 Agustus siang.
Kostum-kostum bertema tribal grandeur dijanjikan akan jauh spektakuler.
Kreasi kostum suku-suku di dunia.
Akan menjadi penampil utama.
Seperti Aztec Meksiko, kostum kudok ala suku Dayak, kostum perang suku Zulu di Afrika, dan kostum suku Karen dari Thailand.
Rangga Umara, Andreas Wicaksono, Jember.